Dan berikutnya kita akan pantau data terkini persebaran COVID-19 di Indonesia.
Kita lihat bersama, ini dia datanya, penambahan pasien sembuh hari ini memang lebih banyak jika dibandingkan dengan penambahan kasusnya ya.
Pada Jumat 21 Agustus 2020 ini ada sekitar 2.300 orang yang dilaporkan sembuh.
Sehingga pasien sembuh kini telah mencapai lebih dari 102.000 orang di seluruh Indonesia.
Sementara itu kita lihat bersama penambahan kasus baru masih di angka 2 ribuan.
Tepatnya ini ada 2.197 kasus yang terkonfirmasi positif COVID-19.
Sehingga total yang terinfeksi COVID-19 di seluruh Indonesia ini ada mencapai 149.408 orang hingga hari ini.
Sementara itu pasien yang meninggal dunia mencapai angka 6.500 orang.
Data-data ini kita bisa lihat bahwa hingga saat ini masih ada sekitar
39 ribuan kasus aktif yang artinya juga dirawat di rumah sakit maupun yang sedang melakukan isolasi mandiri.
Kita bisa lihat data-data di samping saya ini.
Di mana ini juga mengingatkan kita kembali untuk tidak boleh lengah.
Terus menerapkan protokol kesehatan, saling jaga.
Sama-sama kita berupaya untuk menjaga kesehatan kita dan mencegah penularan COVID-19.